Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menegaskan.
Bea Cukai tidak membatasi jumlah bawaan penumpang dari luar negeri.
Hanya saja barang bawaan yang melebihi ketentuan bakal dikenai pajak.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan merespon aturan Bea Cukai.
Yang membatasi jumlah barang impor bawaan dari penumpang luar negeri.
Menurut Zulhas, Permendag nomor 36 tahun 2020.
Justru memperjelas ketentuan soal barang impor bawaan.
Jika jumlah barang bawaan melebihi ketentuan, maka akan dikenakan pajak.
Jadi kalau dia beli dua utuh jam nih ada kantongnya, ada bonnya.
Tapi kalau beli jam buat dipakai dua, ya nggak apa-apa.
Tapi kalau belinya banyak, apakah untuk dipakai?
Beli yang 100 juta, 200 juta, ya harus bayar pajaknya.
Kantor Pelayanan Bea Cukai Soekarno-Hatta membuat aturan.
Soal barang impor bawaan dari penumpang luar negeri.
Ada 5 jenis barang bawaan yang diatur.
Untuk produk elektronik, penumpang dari luar negeri hanya boleh membawa maksimal 5 unit.
Dengan total harga maksimal.
Alas kaki seperti sepatu atau sandal maksimal 2 pasang.
Telepon seluler, headset atau komputer tablet maksimal 2 buah per tahunnya.